Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melakukan tinjauan di titik integrasi transportasi umum Sudirman Senin pagi.
Hal ini terkait beberapa sektor kegiatan yang sudah diizinkan beroperasi di DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta memantau situasi kepadatan penumpang di titik integrasi transportasi umum MRT KRL Transjakarta di Sudirman Senin pagi.
Hal ini terkait operasional perkantoran yang sudah diizinkan dalam PSBB dan berdampak langsung dalam penggunaan transportasi umum.
Dalam pantauannya, jumlah pengguna transportasi umum tidak ramai berbanding terbalik dengan arus lalu lintas kendaraan pribadi.
Ini menjadi indikasi masyarakat yang lebih memilih kendaraan pribadi dan perkantoran yang mengikuti protokol kesehatan jam operasional untuk mengurai kepadatan pengguna transportasi umum.
Anies sendiri menyiapkan opsi pemberlakuan ganjil genap kendaraan bermotor apabila arus lalu lintas tidak bisa dikendalikan.
Dalam masa transisi ini bisa diberlakukan ganjil genap.
Tapi bukan berarti itu akan di.
Lakukan.
Jadi baca lengkap di situ bahwa bila ganjil genap dilakukan maka akan ada surat keputusan gubernur.
Selama belum ada surat keputusan gubernur, maka tidak ada ganjil genap.
Dan kebijakan itu dilakukan jika dipandang perlu ada pengendalian jumlah penduduk di luar rumah.
Karena ternyata yang keluar rumah.
Lebih banyak daripada yang bisa dikendalikan.